Berdiri di atas lahan seluas 18 hektar di Pecatu, lapangan New Kuta Golf adalah salah satu lapangan golf favorit di Bali.
Didesain oleh Ronald Frame, desainer lapangan golf asal Amerika Serikat.
New Kuta Golf adalah lapangan golf pertama dan satu-satunya di Indonesia yang berkonsep link course.
Dengan konsep ini, satu hole dengan hole lainnya saling berhubungan dan terbuka satu sama lain.
Beroperasi sejak tahun 2007, New Kuta Golf juga memiliki signature hole di hole ke-15. Hole di hole 15 itu karena memang kebetulan posisi lapangan memang berada persis di atas pinggir pantai, pantai Laut Samudra India. Jadi di sana memang angin memang berembus sangat kencang.
Pemandangan yang memang sangat menakjubkan, tiupan angin juga sangat kencang dan datang dengan tiba-tiba.
Nah, hal inilah yang menjadikan salah satu handicap dan ketertarikan daripada golfer.
Jadi siapa pun yang pernah bermain di sini, begitu menikmatin dahsyatnya lapangan di hole 15.
Mereka akan tidak dapat melupakan pengalaman bermain di sini.
Rumput yang digunakan di lapangan ini juga diimpor dari Amerika Serikat.
Rumput jenis evergreen digunakan untuk green, sementara untuk fairway menggunakan rumput jenis bermuda.
Dengan kondisi angin yang kencang dan kerap berubah-ubah, kemampuan membaca kondisi cuaca menjadi faktor yang menentukan.
Lapangannya biasa kondisinya bagus sekali.
Green speednya minggu ini agak cepat juga, tapi memang kita juga bingung karena anginnya agak ganggu juga sama waktu putting.
Ini Bali National sama Nukuta. Jadi 2014 atau 15 kita ada ADT di Bali National.
Dan sekarang kita bisa main di lapangan ini, kayaknya semua pemain juga lagi semangat sekali bisa main di lapangan ini.
Tetap mempertahankan kontur alaminya, lapangan New Kuta Golf juga memiliki fasilitas lengkap.
Termasuk fasilitas driving range yang dapat digunakan untuk berlatih.